Sani, lu nggak apa-apa, San? Iwan. Allahu Akbar. Besok tambah.
itu kan bisa membahayakan orang lah
Tadi malam saya dengar anak gadisnya Pak Rahman yang hilang.
Minggu lalu si Jainab, anak Mak Sulam.
Kemudian istrinya Pak Awai kesurupan.
Terakhir nih yo, anak Pak Hamid kesetanan.
Mau jadi apa kampung kita ini?
Semua penduduknya pada kesetanan.
Mulai hari ini pintu rumah saya terbuka buat kalian semua.
Bagi siapa saja yang mau pinjam uang berapapun jumlahnya.
Ah!
Saya tidak sanggup lagi, Pak. Bu. Ingat, Bu. Saya tidak kuat lagi. Bu. Bu. Bu. Bu. Datang. Temennya udah datang belum?
Kok kelamaan sih?
Mendingan tinggalin aja ya.
Di mobil kan kita charter berdua, semuanya 400.000. Jadi Mas harus bayar 200.000.
Ayo turun, udah nyampe.
Wadon ayu itu pasti mau ke rumah Ibu Surti.
Tante, barangnya sudah siap. Oh iya. Yuk.
Sudah sampai sekarang. Ini rumah.
Berapa kilo nih gue jalan nih?
Nih, uang 10 juta saya bayar kontrakan.
Mana ada gaji semalam 10 juta.
Langganan kamu ada nggak yang berani bayar segini semalam?
Nggak ada kan?
Hanya Surti yang berani bayar kamu sebanyak ini.
Saya malam ini, ya.
Udah, ambil duitnya. Ambil.
Ya, begitulah ceritanya, Nak Hasan.
Penduduk kampung sudah mulai ketakutan.
Takut kalau anak gadisnya diculik.
Kalau istri atau anaknya.
Kena santet atau kesurupan?
Ya seperti bibimu itu begitu.
Kita harus bertindak, San. Ayo, silakan.
Sakit supaya mereka.
Bisa ngutang pada kita.
Salam hormat, Guru.
Ada apa, Guru?
Si Kunti tadi melapor.
Ada yang coba-coba mengganggunya.
Di rumah Pak Aul.
Coba kamu selidiki siapa dia.
Ada apa ini?
Kami disuruh Bu Surti menagih hutang kamu.
Sudah 3 hari kamu belum pernah setor.
Tolong sampaikan maaf saya pada Bu Surti.
Kalau saya belum.

Udah ini.
Setan.

Minta bantuannya. Cepat, Domang. Bantu aku, Domang.
aku sendiri saja permetakin kamu semua
Sesuai dengan janjiku.
Pergi jauh. Malam ini, Kunti dan Domang kuserahkan kepadamu.
Peliharalah mereka.
Makan daging anak gadis setiap dua kali malam Jumat. Jangan sampai.
Dengan bunga 100%, aku akan menjadi orang paling kaya di kampung ini. Coba sekarang bapak-bapak pikir, mana ada orang lain yang berani datang.
Kampung kita yang sudah tidak aman ini. Pasti mereka takut kesurupan dan kena santet.
Bahkan mereka pasti takut kalau disangka menteror kampung kita ini.
Ini malah ponakannya Pak Awe bersama teman-temannya sengaja datang kemari.
Ini sudah tidak bisa disangka lagi bahwa merekalah yang menebarkan teror.
Kita wajib mencurigai setiap pendatang yang datang di tempat ini.
Kita usir saja mereka dari kampung kita.
Setuju, Bapak-bapak?
Keluar.
Dua.
Kampung kita.
Ada apa ini?
Kalianlah yang menculik anak-anak gadis dan menyantet orang-orang kampung di sini.
Hei, itu Hei, anak muda.
Semenjak kalian datang ke kampung ini, semakin banyak orang yang sakit dan kesurupan.
Pokoknya kalian harus segera meninggalkan tempat ini.
Kami akan pergi.
Saya berikan waktu 3 hari.
Membuktikan siapa dalang semuanya.
Benar, kamu bisa membuktikan siapa semua dalang dari semua ini.
Insya Allah kami akan membuktikan.
Kalian kami beri waktu 3 hari.
Tapi dalam jangka waktu 3 hari kalian tidak bisa mewujudkan semua ini.
Maka kami akan usir kalian dari tempat ini dan kami akan bakar tempat ini.
Enak aja Desan.
Sekarang kalian bubar semua.
Bubar, bubar, bubar.
Eh, ingat ya.
Kalian jangan macam-macam dengan saya.
Ayo kalian pergi. Baik, tuanku. Tuanku.
Allah.
Duh.
Lu pada. San.
Woi, siapa dah malu?
Leni.
Astagfirullahaladzim.
Ah!
Domang, bantu aku, Domang.
Anak kenapa sih?
Kesurupan iya gila tuh.
Hei, saya kasih tahu.
Jangan pernah ikut campur urusan manusia.
Siapa yang menyuruh kamu? Bukan.
Kami disuruh sama Bu Surti.
Suruh warga ke rumah Ibu Surti.
Ibu Suti dalangnya.
Ibu Suti dalangnya.
Kita mau nangkep Ibu Surti.
Jangan mundur! Serang! Serang! Alhamdulillah ya Allah.
Ayo kita ke rumahnya, ya. Eh, apaan tuh?
Gua kebagian tukang tani semua nih.
Tahan, tahan. Maaf tante ya.
Kamu ya. Ah!
Ada apa, Nani? Alhamdulillahirobbilalamin. Apa yang terjadi,
Dan alhamdulillah Bibi sudah sehat kembali. Alhamdulillah.
Saya kagak menang itu. Eh, San, San.
Gimana, beres sudah? Kelar. Alhamdulillah semua sudah beres.
Udah beres belum?
Telat lu udah dari tadi.
Bersih, Bu Surti.
Gua adu lagi sama kekuatan.
Lu tahu dong gue paling kuat.
Kan? Set, bom, das, masuk dalam tanah.
Ditelan.
Itu pelajaran buat kita semua.
Oleh karena itu, kita tidak boleh mempercayai yang lain.
Selain Allah semata. Ya.
Sekarang bapak-bapak boleh pulang semuanya.
Terima kasih, Pak ya. Iya.
hati hati di jalan pak ya
Makasih doanya nih ya.
semuanya sudah selesai
semua sihat sihat saja